Mahalnya harga tiket pesawat yang diprediksi akan terjadi hingga Lebaran Idul Fitri ini membuat sebagian masyarakat harus putar otak untuk mudik.
Nah, kapal laut pun menjadi pilihan alternatif.
Meskipun memakan waktu perjalanan yang jauh lebih lama, tiket kapal Pelni ternyata laris diborong warga.
Hari Raya Idul Fitri masih 2 pekan lagi.
Tiket kapal laut Sinabung di Pelabuhan Ahmad Yani Ternate ludes diborong warga.
Sebagian besar penumpang membeli tiket kapal tujuan Pulau Jawa dan Sulawesi.
Waktu mudik menggunakan kapal laut dilakukan lebih awal karena perjalanan yang lama.
Calon penumpang memilih transportasi laut lantaran mahalnya harga tiket pesawat.
Perbandingan harga tiket pesawat dengan kapal laut terbilang jauh.
Tiket pesawat Ternate Surabaya termurah saat ini masih berkisar 2,9 juta rupiah.
Sedangkan harga tiket kapal Pelni untuk tujuan yang sama hanya Rp586.000 di kelas ekonomi.
Dan di kelas 1.
Seharga 2,1 juta rupiah.
Jadi itu saya sekarang betul-betul ada keperluan untuk secepatnya pulang.
Dan mendekati ini kan dekat-dekat hari raya juga. Jadi.
Saya cepat-cepat terus sampai di rumah.
Ya, mana tahu jauh-jauh sebelumnya tiket katanya sudah habis.
Kalau cuma duduk di bawah baru bayar di atas.
Larisnya tiket kapal membuat sebagian calon penumpang tak kebagian tiket.
PT Pelni Cabang Ternate mengaku hanya menjual tiket berdasarkan jumlah seat.
Kami dari manajemen PT Pelni bahwa untuk tiket dijual sesuai dengan seat yang ada.
Jadi kita tidak menjual tiket non-seat.
Dalam rangka melayani penumpang secara aman, nyaman.
Hingga Kamis malam, ratusan calon penumpang masih memilih bertahan di lobi Pelabuhan Ahmad Yani Ternate.
Sambil menunggu tiket tambahan yang dijual PT Pelni.
Saril Abdullah, Maluku Utara.